Apa yang bisa dilakukan pemanah seperti kamu?
Jangan masuk ke dalam, lebih baik pergi saja.
Kang Jaka sudah pergi.
Silakan, Kang. Silakan pergi dulu.
Maaf mengganggu, Kanjeng Ratu.
Sedang apa, Kanjeng Ratu?
Apa ada yang bisa saya bantu?
Apa kau ingat pusaka ini?
Tentu saja saya ingat, Kanjeng Ratu.
Pusaka itu yang membawa kemenangan Kanjeng Ratu.
Mengakhiri penguasa Lalim.
Kau benar, Cundomanik.
Apa kau tahu yang lainnya?
Tahu soal apa, Kanjeng Ratu?
Sampai sekarang aku belum tahu.
Kegunaan dari bunga bidadariku sendiri.
Kesaktian yang sesungguhnya.
Hari ini aku akan melakukan pertapaan di dalam gua yang menjadikanku seperti sekarang.
Selama pertapaanku, aku menitipkan Keraton Segoro Kidul kepadamu dan Tapak Musti.
Jagalah dan awasilah Cundomanik.
Sendika dawuh, Kanjeng Ratu.
Apa kalian tidak bosan mengejarku?
Akhirnya aku bertemu denganmu, Jakataru.
Kamu bertanya siapa aku?
Kamu sudah merebut istriku, Jaka.
Kamu sudah merenggut wanita yang sangat aku cintai.
Aku tidak mengenalmu.
Aku yakin ini salah paham.
Ini hanya salah paham.
Salah paham apa?
Jangan pura-pura bodoh.
Terima kasih, Bunda Dewi.
Engkau sudah menjalani takdirmu yang sesungguhnya.
Kamu menghubungi Bunda.
Ini berkaitan dengan bunga bidadariku, Bunda Dewi.
Kamu akan tahu jawabannya sendiri, Nawangwulan.
Kamu harus mencari tahu.
Bunga bidadari adalah jati diri.
Bunga hijau adalah jati dirimu, Nawangwulan.
Aku tidak berhak.
Apa yang harus kulakukan?
Aku hanya bisa memberi petunjuk.
Pergilah ke tempat di mana dulu engkau sering ke sana.
Pergilah ke Sendang Beji.
Tenggelamlah bersama bunga itu.
Tenggelamlah dengan cara bidadari.
Terima kasih, Bunda Dewi.
Aku akan mengikuti petunjukmu.
Apa maksud penyerangan ini?
Kamu yang berhenti pura-pura.
Jangan membuat aku marah.
Atau kalian akan menyesal.
Apa yang bisa dilakukan pemanah seperti kamu?
Aku
Aku.
Aku.
Aku mengaku kalah.
Kamu sungguh hebat, Jakataru.
Suamimu ini adalah Satria.
Ia pantas menjadi panutan anak-anak kita.
Ia pantas memilikimu.
Sekali lagi aku mengaku kalah.
Kamu adalah orang yang dia cari.
Jangan khawatir, Jaka Tarub.
Kamu boleh memiliki Gendis.
Karena kamu adalah satria.
Sayang, kamu tunggu di sini ya.
Aku akan jelaskan.
Jelaskan semua ini, Gendis.
Aku sudah tidak jujur sama Kakang selama ini.
Jelaskan dulu sekarang.
Aku sudah menikah, Kang.
Kamu sudah menikah.
Kenapa baru bilang sekarang?
Maafkan aku, Kak.
Aku pikir Kakang sudah tiada.
Aku pikir Kakang sudah gugur di medan pertempuran.
Maka dari itu aku menikah, Kang.
Dan aku menikah dengan seorang jahat, Kang.
Dia orang jahat.
Dan sewaktu Kakang datang ke desa ini,
Dia sudah dipenjarakan.
Maksudnya anak?
Apa kamu sudah punya anak?
Aku sudah memiliki dua anak.
Dan suamiku itu.
Dia sama sekali tidak mengizinkan aku untuk bertemu dengan kedua anakku, Kang.
Dia tidak mengizinkan aku untuk merawat kedua anakku, Kak.